Direktur Pelaksana BPJS Ketenagakerjaan menyesali sikap kontraktor yang hingga Minggu sore.
Belum mengunjungi korban tewas di Rumah Sakit Polri.
Selain mengimbau pentingnya jaminan keselamatan kerja, BPJS Ketenagakerjaan juga mengkritisi.
Untuk ahli waris korban tewas rubuhnya alat berat dan tiang penyangga.
Di proyek pemasangan rel double track di Jatinegara.
BPJS Ketenagakerjaan akan memberikan santunan sebesar 123 juta rupiah. Empat korban sudah terdaftar.
Terdaftar di kepesertaan cabang kami di Kelapa Gading dan merupakan mereka adalah peserta yang tertib iuran. Tetapi kembali lagi kami menyayangkan terjadinya kecelakaan kerja ini yang terjadi pagi ini, apakah itu faktor human error ataupun bukan human error. Nah, khususnya tadi yang meninggal itu mendapatkan santunan macam-macam, sangat menarik sekali manfaatnya.
Ada kematian, santunan kematian, lalu ada sebesar 48 kali upah.
Dengan total manfaat kepada setiap pekerja sebesar 123 juta.
Itu dengan dasar upah hariannya adalah Rp80.000 per hari.